Sejumlah pemimpin partai politik, tokoh nasional, dan tokoh organisasi masyarakat.
Yang tergabung dalam Aliansi Kebangsaan Indonesia menggelar aksi bernama Kita Indonesia.
Aksi Kita Indonesia digelar minggu ini di sepanjang Jalan Sudirman dan MH Thamrin.
Bersamaan dengan penyelenggaraan Car Free Day.
Aksi ini diadakan untuk mengawal serta mendukung pemerintahan Presiden Joko Widodo.
Dan Wakil Presiden Jusuf Kalla.
Acara tersebut dilakukan mulai pukul 7 pagi hingga 11 waktu Indonesia Barat.
Ada 10 panggung budaya yang tersebar di Jalan MH Thamrin hingga Jalan Jenderal Sudirman.
Dan panggung utama didirikan di depan Hotel Indonesia.
Dalam acara ini, pentas kesenian dari berbagai daerah di Indonesia ditampilkan.
Kemudian dilanjutkan dengan orasi kebangsaan dari sejumlah tokoh nasional.
Ditemui di kawasan Bundaran HI, Ketua Umum Partai Golkar menyampaikan harapannya terkait aksi 4 Desember ini.
Berikut adalah pernyataan Setya Novanto.
Bahwa dengan adanya aksi damai dengan seluruh komponen bangsa.
Seluruh hadir di sini rakyat Indonesia dari mulai hal-hal masyarakat yang kecil sampai di tingkat atas.
Kita pelihara kebangsaan kita, kita pelihara adalah kebersamaan kita.
Kita pelihara betul-betul supaya NKRI ini, persatuan dan kesatuan bangsa kita bisa berjalan secara baik.
Atribut partai politik salah satunya milik Partai Nasional Demokrat terlihat di lokasi Aksi Kita Indonesia sepanjang kawasan Sudirman Thamrin, Jakarta.
Ketua Umum Partai Nasional Demokrat Surya Paloh menyatakan siap diberi sanksi jika memang keberadaan atribut partainya melanggar aturan.
Coba tanyakan sama PLT Gubernur lah ya.
Barangkali ya kalau melanggar kita siap menerima apa konsekuensinya untuk kebajikan yang kita rasakan perlu kita bawakan. Ya.
Nggak apa-apa, memang ini konsekuensinya ya.
Kita terima itu ya.
Mudah-mudahan baik semuanya.